Acara pernikahan di Tegal, Jawa Tengah dilangsungkan dengan konsep berbeda.
Yakni dengan menggunakan sampah plastik.
Mulai dari gaun pengantin, dekorasi hingga souvenir untuk tamu undangan.
Sepintas, tak ada yang aneh dari acara pernikahan Fajar dan Adibah.
Warga Kelurahan Keraton Kota Tegal, Jawa Tengah yang berlangsung Selasa siang 4 Desember.
Namun jika diperhatikan lebih dekat, barulah terlihat keunikannya.
Hampir seluruh aksesoris pernikahan dibuat dari bahan sampah plastik rumah tangga.
Mulai dari singgah sana, dekorasi panggung, hiasan taman, souvenir,
Sampai sepatu dan gaun yang digunakan kedua mempelai.
Dibutuhkan waktu sekitar 6 bulan untuk membuat gaun pengantin ini.
Sedangkan untuk membuat singgah sana dibutuhkan ratusan sampah botol plastik minuman kemasan.
Kedua mempelai mengajak masyarakat untuk menjaga lingkungan.
Dengan memanfaatkan sampah yang tak terpakai menjadi bernilai.